Kampanye, tapi saya tidak, saya ingin jaga. Kenapa cepat bertemu Pak Basuki? Karena kita ingin persatuan di Jakarta kita jaga.
Beliau akan sidang nih pagi ini.
Dan sidang ini mungkin punya konsekuensi.
Sidang kita ketemu sebentar.
Meskipun hanya sebentar.
Dan hal yang terkait dengan tadi Pak Basuki.
Mengapa ini penting?
Pilkada itu jadwalnya.
Anggaran diproses sekarang ini.
Sampai dengan Oktober. Jadi.
Kalau tidak ada pembicaraan.
Sekarang, kalau tidak ada pembicaraan awal.
Nanti tidak mencerminkan.
Rencana-rencana yang dijanjikan.
Di dalam kampanye gubernur baru.
Kalau tidak ada pembicaraan ini.
Rencana gubernur baru.
Baru bisa dilaksanakan.
Anggarannya udah disusun sekarang.
Saat proses penyusunan gubernurnya.
Saat pelaksanaan gubernurnya sudah baru.
Pilkada, jadwal pergantian pemimpin.
Tahun anggaran itu.
Selisih beberapa bulan.
Jadi itu sebabnya.
Kenapa kita bertemu awal?
Dan tadi disepakati.
Nanti tim anggaran kita.
Yang nanti menerjemahkan.
Dijanjikan untuk dilaksanakan.
Akan dibicarakan dengan.
Penyusun anggaran tim Pak Basuki.
Tim Pemda. Sehingga.
Bisa mulai dilaksanakan.
Nah, saya menghargai sekali.
Sehingga memungkinkan dan beliau sendiri.
Udah Pak Anies, timnya aja.
Kita saling ketemu.
Kemudian nanti anggaran yang disusun.
Supaya sudah memasukkan.
Mana dulu Pak yang akan diprioritaskan, Pak?
Program dan lain-lain sudah KPU-nya.
Kenapa?
Waduh, ini sebentar kita beresin.
Kalau dari Pak Basuki tadi.
Yang nanti akan membawa program-program kita.
Jadi kita sudah.
Dari pembicaraan tadi sudah jelas.
Pak Basuki sangat terbuka.
Tentang program kita yang.
Perlu anggaran di Pemda.
Yang harus disiapkan dananya awal.
Gitu ya, cukup.
Yang untuk, Pak, untuk menyatukan.
Warga yang sekarang terpecah nih Pak, untuk menyatukan warga Jakarta yang sekarang terpecah, Pak.
Rasanya terpecah juga enggak ya.
Mungkin terlalu ekstrim.
Kalau menggunakan istilah terpecah.
Kemarin itu adanya terpolarisasi.
Polarisasi itu artinya memang ada kelompok.
Tapi nggak terpecah.
Kalau terpecah kemarin nggak ada.
Ada yang punya kecenderungan milih nomor.
2, ada yang punya kecenderungan memilih nomor 3.
Datang di TPS juga pada duduk.
Enggak, biasa-biasa aja.
Bahkan ngobrol santai meskipun ketika nyoblos.
Yang kita bangun adalah.
Yang tadi disebut itu kan perasaan.
Pecah itu kan perasaan.
Kenyataan di lapangan kan enggak.
Jakarta adalah sama.
Itu bisa bekerja bersama.
Itu bisa bekerja sama juga.
Juga merasa baik.
Gitu ya, cukup.
Ini aduan warga ya, Pak?
Siap pagi nantinya.
gini gubernur tuh dua puluh empat jam
24 jam. Tapi setiap pagi.
Sama ya. Jadi anggaran 2018 bisa dibahas Pak juga kan? Berkelanjutan di DKI Jakarta.
Soal APBDP.
Jadi
Buat
15.
buat angka dari delapan belas